Berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya, saat jelang Hari Raya Idul Adha,
Terminal Bus Purabaya selalu ramai dengan pemudik.
Bahkan mobilitas tinggi pemudik sudah terasa satu minggu sebelum Hari Raya Kurban tersebut.
Semenjak pandemi COVID-19 melanda, aktivitas di terminal pun turut terkena dampak.
Puncak arus mudik Hari Raya Idul Adha diprediksi terjadi pada Rabu dan Kamis ini.
Di masa pandemi, normalnya ada 4.000 lebih penumpang yang terdata.
Pada H-2 Idul Adha, tercatat ada kenaikan mencapai 6.000 penumpang.
Namun jumlah ini jauh menurun dibandingkan tahun lalu yang mencapai 29.000 lebih pemudik.
Madura, Pasuruan, Situbondo masih menjadi lokasi tujuan pemudik terbanyak dalam momen Idul Adha tahun ini.
Namun sekarang mungkin sekitar bisa sampai.
Karena memang masyarakat masih pada takut ya ke terminal, takut dan takut mungkin di rapid dan sebagainya.
Suliani adalah salah satu pemudik yang akan pulang ke Bangkalan, Madura.
Sarana transportasi bus dipilihnya untuk mudik.
Bersama sang suami karena dianggap aman dan tidak ada persyaratan yang memberatkan.
Nggak ada, nggak ada syaratnya.
Surat-surat juga nggak bawa.
Ya, karena nggak punya kendaraan sendiri.
Meski masih merupakan zona merah, pihak Dinas Perhubungan Jawa Timur tidak lagi mewajibkan.
Mewajibkan penumpang bus untuk membawa surat keterangan sehat.
Namun, aturan tersebut belum bisa optimal diterapkan.
Pasalnya masih ada saja armada yang mengangkut melebihi kapasitas.
Sementara tidak ada sanksi tegas bagi yang melanggar protokol kesehatan tersebut.